Geser ke Merak, Saudara, kondisi di dermaga Pelabuhan Merak, Banten yang sempat mengalami kemacetan panjang.
Sore ini kondisinya sudah mulai berangsur normal.
Hal ini disebabkan terjadi penurunan jumlah kendaraan yang hendak menuju ke Bakauheni Lampung via kapal laut pada sore hari.
Sebelumnya, pada Minggu siang terjadi antrean kendaraan di area Pelabuhan Merak, Banten yang didominasi truk bermuatan ekspedisi.